Menghadapi persaingan. Namun hal ini juga menciptakan banyak peluang baru bagi industri penyiaran nasional. Pak Dirjen, Pak Ramli, mohon jelaskan kepada kita semua, masyarakat yang menyaksikan, apa sebenarnya perencanaan pemerintah, apa yang akan dilakukan, dan antisipasinya apa menghadapi era digital. Silakan, Pak. Baik, Mas Imam. Jadi salah satu yang menjadi komitmen pemerintah, seperti yang disampaikan Pak Presiden tadi, adalah soal digitalisasi. Dan identik dengan transformasi digital, di mana masyarakat sekarang sudah menjadikan jaringan telekomunikasi, akses telekomunikasi itu sebagai bagian paling penting dalam kehidupan, selain tentunya sumber-sumber daya yang lain. Nah, oleh karena itu ketika kita memasuki era digital, salah satu yang menjadi komitmen kita adalah bagaimana memberikan layanan internet yang baik, bagaimana memberikan quality of service yang baik.

akan diakhiri dua november dua ribu dua puluh dua
Kita lakukan, maka infrastruktur internet broadband ini akan bisa kita pacu lebih cepat. Kenapa? Karena dampaknya juga luar biasa. Setiap kenaikan

Selanjutnya, nah ini akan diakhiri 2 November 2022. Ceritakan soal ini, Pak. 2 November 2022 itu sejalan dengan Undang-Undang Cipta Kerja memang. Betul. Jadi Undang-Undang Cipta Kerja yang juga digawangi oleh Pak Ketua Baleg yang hari ini juga ada di sini.
Kita harus berterima kasih semua kepada Pak Ketua Baleg.
Bahwa Undang-Undang Cipta Kerja telah menetapkan 2 November 2022 itu adalah berhentinya siaran analog.
Dan semua kita harus bergerak ke digital.
Sehingga apa namanya, dampak positif dividen, digital dividen segera.
Masuk ke kantong kita semua.
Jadi frekuensi 700 saat ini kan semuanya habis oleh siaran TV.
Kalau kemudian kita sudah bergerak ke migrasi ke digital.
Maka di frekuensi 700 ini akan ada digital dividend selebar 112 MHz.
Yang bisa kita gunakan untuk kepentingan layanan.
Dan untuk 5G.
Karena untuk 5G ini minimal lebarnya mesti 100 memang.
Jadi kalau misalnya sekarang kita lihat operator itu sulit untuk mendapatkan 100 MHz.
Pada saat ini kita sudah bisa mendapatkan seharusnya.
Lebih efisien, lebih baik.
Ini juga ada hal-hal menarik lainnya soal ini ya.
Sekarang kita ingin masuk ke soal ini, Pak.
Keuntungan migrasi siaran televisi analog ke digital.
Secara sederhana agar publik gampang mengingatnya.
Ada dua setidaknya ya Pak.
Kalau saya tidak salah.
Manfaat teknologi dan ekonomi.
Kita bahas satu persatu, Pak.
Nah, ini kan.
Kalau Bapak mau coret-coret boleh, Pak.
Kita lihat ini soal TV digitalnya.
Kalau misalnya masyarakat menggunakan TV analog.
Artinya kita tidak masuk ke teknologi digital.
Kemudian kualitas gambar itu juga menjadi sangat seperti saat ini.
Tapi kalau kita kemudian masuk digital, maka dia akan menjadi sangat baik.
Nah, tapi pertanyaannya, apakah TV kita yang ada di rumah ini semua sudah digital?
Nah, ini kan pertanyaannya.
Nah, kalau saya ingin mengajak masyarakat untuk mengecek.
Sudah digital ready atau belum?
Kalau punya budget, ya tukar TV-nya ke digital.
Tapi kalau tidak punya budget.
Maka gunakan yang namanya set top box.
Nah, set top box ini satu alat yang bisa kita connect ke TV kita.
Automatically akan menjadi TV digital.
Harganya di pasaran bisa 150, 200.
Sama dengan kalau kita beli pulsa bulanan. Gitu ya.
Jadi saya ingin mengajak masyarakat.
Beralih ke digital juga.
Karena banyak sekali konten-konten yang ditawarkan oleh stasiun TV sekarang.
Yang sudah digital.
Saya mendapat laporan terus dari stasiun TV bahwa dia sudah membuka digital di daerah mana saja.
Dan begitu saya cek, bagus sekali.
Ini apa, Pak?
Apalagi keuntungan teknologi.
Nah, kalau misalnya ini.
Yang terkait dengan teknologi.
Baik bagi broadcaster maupun apa pun.
Itu dia akan.
Terjadi penghematan juga yang luar biasa.
Namanya juga digital lebih efisien ya Pak ya? Betul.
Nah, 5G sekarang, Pak.
Di sini sedikit dulu ya.
Karena kalau misalnya dulu yang namanya
Satu kanal itu hanya bisa digunakan oleh satu TV.
Kalau di sini bisa sampai 12 TV nih.
Jadi rasionya 1 dibanding 12.
1 banding 12.
Nggak mesti selalu punya infrastruktur multiplexer.
Dia boleh hanya siaran kontennya.
Kemudian dia sewa ke multiplexer.
Nah, kalau yang 5G.
Ini akan terdorong dengan lebih cepat.
Sekarang ini kan masyarakat.
Antara lain karena frekuensi kita terbatas. Frekuensi.
Oke, sekarang kita segera masuk ke keuntungan ekonomi, Pak.
Ada tiga juga.
Bisa diceritakan, Pak?
Ini keuntungan ekonomi yang saya tadi katakan.
Broadband internet ini tumbuh.
Ini kan sebetulnya spektakuler.
Dan sekarang kita rasakan.
Ketika semua orang berhenti.
Tempat wisata tutup dan lain-lain.
Tapi yang namanya perdagangan online jalan terus.
Saya juga ingin menyampaikan bahwa.
Salah satu yang tidak bisa dibatasi.
Termasuk oleh pandemi ini.
Adalah akses ekonomi melalui jaringan telekomunikasi.
Terima kasih Pak Dirjen sudah memberikan banyak sekali keterangan.

Karena kita masuk 4G.
Kita bisa menyaksikan sekarang.
Mungkin jutaan ini.
Orang yang tadinya.
Mungkin tidak punya pekerjaan.
Jadi punya pekerjaan.
Kalau kita masih 2G,
3G, nggak mungkin ada Gojek yang bisa beroperasi dengan Nggak bisa.
Itu aja contohnya.
Kita kembali ke tempat duduk.
Tapi mohon izin saya ke Pak Supratman.
Karena beliau ada kegiatan selanjutnya.
Bisa mendengar saya?
Saya akan persilahkan juga.
Bapak menyampaikan beberapa pandangan soal ini.
Tetapi saya ingin mohon dielaborasi.
Dengan pandangan dari Baleg.
Soal amanah pelaksanaan ASO.
Kemudian kita sama-sama tahu.
Untuk meraih ini tidak sederhana.
Bahkan kita berjuang untuk.
Mengokohkan legislasi ini.
Dan akhirnya di Undang-Undang Cipta Kerja.
Ini tidak sederhana.
Boleh dielaborasi?
Dan apa sebenarnya harapan wakil rakyat?
Baik, terima kasih.
Apa kabar, Prof?
Pak Safrion tadi.
Ketua APPSI juga.
Dan Pak Agus ya.
Manfaat dan teknisnya.
Apa yang disampaikan oleh.
Pak Dirjen tadi.
Saya rasa semua.
Bagian perdebatan kita.
Pada saat RUU Cipta Kerja.
Kita tahu persis bahwa.
Undang-Undang Nomor 32 Tahun 2002.
Di dalam Undang-Undang Cipta Kerja.
Itu ada 8 pasal.
Sesungguhnya mengalami penyesuaian.
Terhadap undang-undang penyiaran ini.
Salah satunya adalah.
Terkait dengan ASO ya.
Apa yang disampaikan oleh Pak Dirjen tadi.
Dengan kita melakukan.
Migrasi dari analog ke digital.
Maka digital dividend itu.
Pasti akan kita peroleh.
Tadi Pak Dirjen sudah secara gamblang.
Menjelaskan apa yang dimaksud.
Nah, saya ingin menyampaikan.
Beberapa hal bahwa.
Tentu Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Kita berharap dengan Undang-Undang Cipta Kerja.
Yang memberi landasan.
Dalam rangka untuk melakukan.
Akan semakin baik.
Mendatangkan keuntungan baik dari sisi.
Yang disampaikan oleh Pak Dirjen tadi.
Ke depan ini kebetulan.
Komisi 1 juga dalam.
Dalam prolegnas tahun ini.
Juga memasukkan kembali.
Akan ada revisi undang-undang tentang penyiaran.
Nah, mungkin hal-hal.
Yang terkait dengan hasil yang kita hasilkan.
di undang undang nomor sebelas tahun dua ribu dua puluh
Tentang Cipta Kerja.
Itu mungkin nanti bersama dengan.
Kementerian Informasi dan Telekomunikasi.
Bersama Pak Dirjen.
Tentunya juga mungkin akan bisa.
Sehingga memberi dasar penguatan yang.
Terhadap industri penyiaran kita.
Kita tahu persis ya.
Ada peraturan pemerintah.
Yang merupakan turunan dari Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2012.
Mudah-mudahan itu bisa dimaksimalkan.
Dan bisa segera untuk dilaksanakan.
Bahwa paling lambat November tahun 2020.
Untuk melakukan migrasi.
Dari analog ke digital.
Nah, itu aja.
Jadi prinsipnya kita berharap.
Bahwa dengan migrasi itu.
Keuntungan yang pertama yang bisa didapatkan tadi.
Internet broadband kita ini bisa semakin maksimal.
Frekuensi yang dari 700 MHz.
Dimaksimalkan untuk peningkatan.
Kualitas internet kita.
Demikian pula halnya kita.
Tentu kita berharap.
Migrasi ini tentu akan memberi.
Nah, terkait dengan
Kalau kemudian ada.
Masyarakat yang sampai saat ini.
Nanti ya pada saat kita migrasi itu.
Kemudian masih menggunakan TV analog.
Saya cuma mau mengingatkan.
Kalau tidak salah nih Pak Dirjen ya.
Bahwa untuk menyiapkan
Box itu adalah.
Merupakan kewajiban pemerintah.
Tentu juga bersama-sama dengan
Untuk bisa menyiapkan itu sehingga.
Bagi masyarakat miskin terutama.
Yang memang harga.
Set boxnya itu.
Tidak terlalu mahal.
Seperti yang Pak Dirjen sebutkan.
Tetapi bagi keluarga-keluarga miskin.
Itu sesuatu hal yang tentu.
Nah, ini yang menjadi perdebatan juga.
Di saat kita melakukan.
Melakukan pembahasan RUU Cipta Kerja.
Terutama bagi rumah tangga rumah tangga miskin.
Nah, kita berharap mudah-mudahan.
Dengan lembaga penyiaran swasta juga.
Nanti ini bisa berpartisipasi.
Bersama-sama dengan pemerintah.
Dalam rangka menyiapkan itu.
Sehingga masyarakat bisa menikmati.
Penyiaran digital nanti.
Bagi kejayaan bangsa kita.
Saya rasa itu aja, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya izin satu pertanyaan saja.
Boleh dijawab dengan singkat.
Apakah masih ada aturan atau legislasi lain?
Yang sedang dipersiapkan DPR RI.
Untuk memperkuat atau memperkokoh.
Singkat Pak, silakan. Saat ini memang.
Komisi 1 mengusulkan ke Badan Legislasi.
Dan kemarin kita sudah rapat kerja.
Dengan Menteri Hukum dan HAM.
Dan sudah selesai menetapkan.
RUU tentang penyiaran.
Revisi undang undang penyiaran itu.
Masuk dalam program legislasi nasional.
Nah, tentu nanti dialognya dengan
Pemerintah, dengan seluruh stakeholder.
TVRI sebagai lembaga penyiaran publik.
Dan kalangan kalangan stakeholder yang lain.
Tentu pasti akan.
Melakukan dialog yang lebih.
Sehingga mungkin ada yang kurang.
Itu yang bisa disempurnakan.
Dalam revisi yang akan datang. Oke.
Bapak Supratman Andi Atgas.
Terima kasih sudah berkenan bersama kami.
Sampai jumpa lagi, Pak. Terima kasih.
Kasih, saya pamit Pak Dirjen, Pak Safril, semua Pak Agus ya. Pamit Pak.
Agung. Oke. Pak Agung, saya
Apa concern KPI terhadap
Analog ke digital ini.
Diketahui oleh publik soal ini.
Saya ingin mengucapkan terima kasih dulu.
Kepada Pak Supratman ya.
Beliau Ketua Baleg.
Yang kemudian punya inisiatif.
Untuk kemudian ikut.
Memasukkan ASO dalam Undang-Undang Cipta Kerja.
Lebih jauh dari itu.
Pak Supratman mengatakan bahwa.
Undang-undang penyiaran itu masuk ke dalam.
Prolegnas untuk direvisi.
Dan kalau kita mengacu pada Undang-Undang Cipta Kerja.
ASO itu adalah 2 November 2022.
Maka mau tidak mau.
direvisi pada tahun dua ribu dua puluh satu
Sehingga ketika kita menjelang 2022.
Sudah ada legitimasi.
Secara hukum dalam konteks ini adalah.
Undang-Undang 32 yang baru.
Dalam konteks ini berterima kasih.
Kepada DPR RI.
Dalam konteks ini adalah Komisi 1.
Yang menyegerakan untuk merevisi.
Sekarang menjawab pertanyaan Mas Arief.
Sebelum Undang-Undang Cipta Kerja.
KPI telah mengambil posisi.
Untuk mendukung analog switch off.
Dengan berbagai pertimbangan.
Tadi sudah disebutkan.
Oleh Pak Ramli tentang
Kemudian tentang digital dividend.
Negara bukan pajak.
Yang sangat besar dari penyiaran.
Maupun dari sektor internet.
Yang mendapatkan berkah dari
Tetapi lebih jauh dari itu.
KPI memandang yang pertama.
Bahwa digitalisasi ini.
Sangat dikaitkan dengan kepentingan nasional.
Apa itu kepentingan nasional?
KPI terdiri dari KPI pusat.
Dan KPI daerah.
Yang tersebar di seluruh provinsi di Indonesia.
Provinsi yang baru.
Nah, di KPID di provinsi perbatasan.
Itu sering memberikan report.
Laporan kepada KPI Pusat.
Bahwa banyak daerah yang blank spot.
Di daerah perbatasan.
Dengan negara tetangga.
Justru rumah tangga.
Di sana itu mendengar.
Atau melihat tontonan.
Dari negara tetangga.
Sehingga kalau kita bicara tentang
Ada hal yang sangat terganggu.
Hak dasar warga.
Untuk mendapatkan informasi.
Terkait dengan Indonesia.
Kepentingan ekonomi dan sebagainya.
KPI melihat bahwa.
Digitalisasi penyiaran ini.
Bagi terpenuhinya kepentingan nasional.
Dalam hal ini adalah.
Penyiaran di daerah perbatasan.
Kami ingin agar.
Di daerah-daerah perbatasan itu.
Ada TV digital.
Atau kalau dia tidak memiliki TV digital.
Ada set top box tadi Pak.
Prof Ramli mengatakan.
Masyarakat dapat menikmati tayangan-tayangan.
Yang saya yakin akan dapat.
Penduduk di seluruh Indonesia.
Nah, ini yang sangat penting. Jadi.
Kami mengkaitkan antara.
Digitalisasi dengan kepentingan nasional.
Itu yang pertama.
Komisi Penyiaran Indonesia itu.
Tentang diversifikasi konten.
Ini ada di dalam Undang-Undang 32.
Tentang keanekaragaman konten.
Kami berharap dengan.
Maka akan muncul TV-TV baru.
Tadi Prof. Ramli mengatakan bahwa.
Kalau kita beralih ke digital.
Untuk penduduk Jakarta misalnya.
Kalau sudah punya TV digital,
Masyarakat akan dapat menikmati.
Tetapi kalau belum.
Saya juga menyarankan agar memiliki set top box.
Beli murah di marketplace.
Sekali seumur hidup.
Maka akan dapat menikmati tayangan-tayangan TV digital.
Nah, kami berharap memang.
Digitalisasi ini dapat
Memunculkan keanekaragaman konten.
Konten yang sangat banyak.
Sehingga masyarakat dimanjakan.
Dari televisi yang majemuk tadi.
Yang banyak tadi.
Nah, lebih berkualitas. Dan kami berharap ada.
Ada TV olahraga, TV pendidikan.
TV tentang umpamanya makanan dan sebagainya.
Ini yang kemudian.
KPI terus melakukan.
Kajian di berbagai negara.
Yang telah melakukan analog switch off.
Dan kami melihat memang adanya keanekaragaman konten di situ.
Nah, ini yang paling menarik.
Untuk Komisi Penyiaran Indonesia. Itu yang paling menarik Ya.
Mas Agung mohon ditahan dulu.
Sekarang kita akan menuju ATVSI.
Sejauh mana teman-teman TV swasta memastikan ini
Atau cukup siap menghadapi ini.
Saya ingin ke ATVSI.
Pak, bagaimana persiapan teman-teman?
Dan sejauh ini.
Apa yang kira-kira perlu menjadi catatan bagi ekosistem?
Boleh juga misalnya Pak Sarpil menyampaikan beberapa hal terhadap pemerintah atau KPI.
Baik, terima kasih.
Selamat siang Pak Dirjen.
Sama Pak Agung, Ketua KPI.
Tadi sudah disampaikan.
Sudah banyak sampai oleh Pak Dirjen, oleh
Ketua KPI. Concern kita adalah
Wilayah Indonesia itu.
Terjangkau untuk digitalnya.
Artinya tidak ada lagi daerah-daerah yang
Atau masyarakat yang belum siap menerima.
Dalam arti apa?
Dalam arti kata perangkatnya.
Ini yang kita khawatirkan dalam.
Sisa waktu yang lebih kurang 2 tahun ini.
Lebih kurang 2 tahun lebih ya.
Apakah emang ini siap?
Masyarakat mengganti perangkatnya tadi.
Nah, sebagaimana kita ketahui,
Di beberapa negara.
Di beberapa negara.
ASO itu dilakukan.
Pada satu daerah secara bertahap.
Ya, yang kami dapat info.
Apabila masyarakat di sekitar situ.
Televisi yang digital.
Nah, ini yang perlu. Jadi ya,
Khawatirnya masyarakat tadi.
Yang tadinya kalau kita bersiaran.
Kemudian mereka tangkap.
Akibat ini akibat digital.
Ini yang kita khawatirkan.
Namun kami tentunya.
Dari seluruh anggota TPSI.
Siap mendukung program pemerintah.
Tentu kami siap.
Melihat bagaimana solusi.
Terhadap masyarakat yang belum memiliki.
Memang ada selama ini.
Selalu digaungkan adalah STB.
STB itu set top box ya.
Tapi mungkin pada saat ini.
Kami pun dari lembaga penyiaran ini.
Ya, sebagaimana kita ketahui.
Dampak daripada pandemi ini pun juga.
Sangat berdampak kepada kami sehingga.
Kalau kami dibebankan.
Harus menyiapkan STB lagi.
Kemudian kita harus juga menyiapkan.
Karena yang selama ini kami sudah
Ini emang bisa dirasakan cukup berat.
Jadi harapan kami.
Ada bantuan dari Kominfo.
Seluruh masyarakat kita.
Bisa menerima siaran dengan digital.
Dengan memiliki perangkat digitalnya.
Itu aja yang mungkin yang perlu, Pak.
Oke, Pak Safril, terima kasih.
Sekarang saya langsung menuju ke Pak Jugianto.
Wakil Ketua Gabungan Pengusaha Elektronik Indonesia.
Apakah ada pandangan soal
Migrasi dari analog ke digital.
Terhadap penyiaran televisi, Pak?
Ada gangguan sinyal.
Berkenan menanggapi ada dua hal.
Setidaknya tadi yang disampaikan oleh Pak Safril.
Bahwa yang pertama.
Soal gimana kalau bertahap saja.
Kedua soal infrastruktur.
Jadi saya ingin menyampaikan bahwa.
Dalam pengertian pemerintah itu.
Kita memulai dengan simulcast.
Sekarang secara bertahap.
Karena kami juga mendapatkan laporan.
Sudah mulai membuka siaran digital.
Di kota apa saja.
Saya melihat itu adalah proses bertahap mereka.
Belum mereka tutup memang.
Jadi dengan demikian.
Mereka bersiaran analog dan digital.
Dan kemudian masyarakat.
Apakah ATV atau DV.
Remote-nya kan tinggal dia pilih.
Terkait dengan set top box.
Menjadi tanggung jawab kita semua.
Seperti yang disampaikan oleh Pak.
Ketua Baleg tadi.
Jadi pembahasan di Baleg itu.
Waktu itu memang sangat panjang.
Siapa yang akan menyediakan set top box? Ya.
Pengalaman-pengalaman yang lalu.
Antara lain juga menerapkan kewajiban.
Untuk penyediaan set top box.
Kalau itu kurang.
Maka APBN akan mengintervensi.
Jadi di Undang-Undang Ciptaker.
Memang sudah disebut.
Antara lain bahwa.
Bisa disediakan oleh APBN.
Negara pasti akan hadir di situ.
Nah, sekarang masalahnya.
Yang harus bertanggung jawab ya kita semua memang.
Karena menurut saya.
Beralihnya ke digital itu pun.
Dengan kesiapan masyarakat.
Seperti yang disampaikan Pak Safril tadi.
Saya kira itu. Oke.
Sekarang saya balik ke Mas Agung.
Mas Agung, kita tahu KPI.
Menjaga konten kita sejauh ini.
Ke depan kalau migrasi terjadi.
Tadi rasionya, jumlahnya bisa 1 banding 12.
Bagaimana wajah KPI saat itu?
Apa yang akan dilakukan?
Mengingat sekarang media ruang kita.
Pipe-nya sudah banyak kan.
Ada media baru dan seterusnya.
Oke lah, itu kita kesampingkan.
Tapi di rasio 1:12 saja.
Ini sudah sangat menarik.
Apa yang akan dilakukan KPI?
Ya, di Jakarta saja.
Kalau saya membaca file dari Kemkominfo.
Itu sudah ada 60 TV.
Dan kemungkinan mereka akan mengambil format jaringan.
Artinya kemudian beban KPI.
Dalam memantau televisi akan semakin banyak.
Tapi ini tantangan untuk KPI.
Bahwa di 2022 nanti.
Mumpung ada Prof. Ramli di sini.
Yang dibutuhkan itu adalah.
Untuk memantau semua televisi.
Dengan cukup efektif.
Sehingga KPI akan mendapatkan report.
Komisioner dari setiap potensi pengaduan.
Sehingga dapat langsung dieksekusi.
Ataupun diproses oleh.
Komisi Penyiaran Indonesia.
Dampak dari migrasi.
Cuma saya ingin menarik tadi gini.
Apa yang disampaikan oleh Pak Safril.
Ini sangat penting untuk kita.
Jadi saya sering diskusi dengan
Termasuk Bang Safril.
Yang saya tangkap adalah kekhawatiran.
Ketika mereka itu migrasi.
Ada rumah tangga.
Yang belum memiliki perangkat.
Sementara TV ini.
Terutama TV swasta hidup dari iklan.
Mau datang ke.
Karena ada rating.
Jadi kalau ada rumah tangga.
Tidak punya perangkat.
Maka ratingnya kan berkurang.
Dan ini yang kemudian.
Kekhawatiran yang sangat.
Ini sebetulnya begini.
Kalau saya ke.
Seluruh pelosok Indonesia.
Waktu tahun kemarin ya.
Kami mengadakan seminar tentang
Kami ingin tahu respon masyarakat.
Itu ternyata banyak masyarakat.
Yang belum tahu.
Apa itu digitalisasi penyiaran.
Apa itu TV digital.
Jadi masih banyak yang berasumsi bahwa digitalisasi penyiaran itu.
Nah, ini kami luruskan pelan-pelan.
Bahwa digitalisasi penyiaran itu.
Adalah siaran televisi digital.
Sangat berbeda dengan internet.
Internet adalah berkah dari perpindahan ini.
Itu kami ke 10 kota.
Kalau kami survei dari 10 orang,
Itu hanya dua atau tiga.
Yang tahu tentang TV digital.
Itu pun kalangan milenial.
Orang tua baiknya nggak tahu.
Solusinya adalah memang.
Kami tawarkan ke Kemkominfo.
Bahwa kita butuh suatu momentum.
Agar ada kesadaran publik.
Kita ini sekarang sedang menuju.
Ke arah digital.
Dengan harapan apa?
Mereka itu bisa membeli set top box.
Secara inisiatif, secara mandiri.
Di marketplace ataupun di toko-toko yang menjual itu.
Saya ambil contoh misalnya di Amerika.
Berlangsung secara alamiah.
Dalam konteks bahwa.
Pemerintah kemudian mengalokasikan set top box itu.
Di sini seperti Indomaret, Alfamart, dan
Sebagainya. Sehingga kemudian warga
Ketika ada sosialisasi itu.
Membeli ke situ.
Tapi harus ada sosialisasi dulu.
Sehingga ketika masyarakat membeli.
Rumah tangga punya.
Terjadilah kemudian migrasi secara mulus.
Artinya kepentingan televisi.
karena di undang undang tiga puluh dua
Disebutkan KPU juga punya tugas.
Untuk mengembangkan industri penyiaran.
Kami tidak ingin.
Nggak ingin kami.
Apa yang dikemukakan oleh Prof. Ramli itu.
Bahwa ada pemasukan negara. Tapi kami juga tidak ingin agar industri penyiaran.
Itu juga jangan mati.
Tapi tetap sehat.
Ada lagi beberapa contoh seperti di Italia.
Nanti kita bahas. Nanti kita elaborasi lagi.
Dan pertanyaan publik.
Saya dapatkan pertanyaan dari publik, Pak Ram.
Bertanya soal mengapa migrasi ini.
Dilakukan dengan waktu yang relatif singkat.
Mungkin bisa dikomentari.
Kita bukannya waktu singkat.
Sebetulnya kita ini.
Sudah sangat terlambat.
Yang justru memulainya.
Dari tahun 2000.
Kita justru sangat terlambat.
Di Asia Tenggara pun kita terlambat ya.
ASEAN pun sebetulnya sudah.
Jadi ini sudah 2021.
Jadi kalau kita mundur lagi ya.
Saya hanya ingin mengatakan.
Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Menerobos demikian rupa.
Kebuntuan yang selama ini ada.
Dari analog ke digital.
Pemerintah pernah mencoba.
Hanya dengan produk peraturan menteri.
Itu dibatalkan oleh pengadilan.
Itu harus diatur.
Masyarakat harus paham.
Seperti ini, ya lama-lama makin.
Justru momen kita beralih ke
Adalah momen untuk melawan.
Karena dulu mungkin masyarakat.
Tapi ketika mereka mengatakan kita.
Sampaikan, TV akan digital.
TV akan stop.
Semua analognya begini.
Dan begitu masyarakat sekarang mulai.
Oh, ada apa ya dengan TV kok digital?
Mahasiswa-mahasiswa saya mulai bergerak juga.
Ada apa ya ini dengan ini?
Karena saya kasih kuliah ke mereka.
Jadi dengan demikian, oh ada.
Ketertarikan baru malah.
Ini adalah momen untuk membangkitkan TV.
Mengajak ke digital itu adalah sekaligus.
Peran mereka untuk.
Oke, poinnya menarik dan ini menjawab juga pertanyaan dari Indria.
Indria tadi tanya apakah ada iurannya.
Sudah dijawab, ini gratis.
Tapi kalau misalnya keluarga miskin.
Ya, kan ada sekitar 26 juta.
Kalau 26 juta ini dibagi.
Ya tinggal kita tahu lah.
Ada misalnya sekitar 6 sampai 7.
Juta yang harus dibantu set top box-nya.
Nah, pemerintah minimal akan membantu yang keluarga miskin.
Punya kapasitas, masa beli set top box aja enggak lah.
Ya kan kita justru harus membantu keluarga kita yang tidak mampu.
Seperti yang disampaikan Pak Ali Agtas tadi.
Baik, Mas Agung, soal sosialisasi.
Tadi pas banget di saat Mas Agung bilang KPI juga terus membuat percakapan soal ini.
Ini kan membantu pemerintah, membantu kita semua.
Memastikan bahwa masyarakat terliterasi soal ini.
Ini sesuai sekali dengan pertanyaan Saudara Fahri.
Yang menanyakan apakah apabila masyarakat belum mengerti.
Akan ada perhatian khusus.
Mungkin Mas Agung bisa memberikan tanggapan juga untuk Fahri ini.
Ya, kami melakukan sosialisasi sejak 2020 ya.
Akhir 2020 kami sudah roadshow tentang analog switch off ke beberapa kota di Indonesia.
Apa yang dikatakan Prof. Ramli itu betul, bahwa
ASO ini sebetulnya untuk melawan disrupsi.
Betul bahwa kemudian kita perlu memberikan subsidi.
Berupa set top box kepada rumah tangga yang masuk ke dalam kategori.
Di bawah kemiskinan atau mereka yang tidak mampu membeli set top box.
Dan saya berharap memang.
Sebelum ASO itu semua sudah terjadi.
Nah, dan betul juga tadi Pak Ramli mengatakan bahwa
Saat ini sudah mulai ada pengetahuan di masyarakat.
Persepsi bahwa kemudian mengetahui apa sih yang digembar-gemborkan oleh Kominfo dan KPI.
Termasuk di forum ini sebetulnya ini membuka cakrawala kita.
Membuka mata netizen yang kemudian mengakses video ini lewat YouTube gitu ya.
Dan bertanya kepada kita.
Terkait dengan apa yang dimaksud dengan TV digital.
Nah, memang teknisnya begini.
KPI dan Kominfo ini pada tanggal 1 April itu akan melakukan Hari Penyiaran Nasional.
Hari Penyiaran Nasional yang rencananya itu akan dihadiri.
Oleh Mas Gibran, Wali Kota Solo, Gubernur Jawa Tengah Pak Ganjar Pranowo.
Dan Presiden RI Joko Widodo.
Dan di situ akan dikemukakan banyak hal.
Terkait dengan ASO dikaitkan dengan kebangkitan ekonomi Indonesia pasca pandemi.
Karena kami berharap pada tahun 2022 pandemi sudah usai.
Ada kebangkitan yang dimulai dengan analog switch off.
Yang kedua adalah sosialisasi terkait dengan digitalisasi itu.
Jadi kalau masif ini saya berharap ada euforia.
Dan kemudian masyarakat akan yang mampu ya.
Itu akan membeli set top box secara inisiatif.
Bahkan membeli TV digital, menukar TV lamanya dengan TV digital.
Trade in lah istilahnya.
Dan ini yang saya kira memang yang dibutuhkan ini adalah sosialisasi secara masif kepada masyarakat.
Agar kemudian mereka membeli yang mampu ya penerima untuk TV digital.
Itu yang penting dalam fase 1-2 tahun ini, karena waktu yang sangat singkat ini, 2 November 2022.
Sama dengan Mas Agung, Pak Ramli, masih soal sosialisasi.
Dan ini pas banget dengan pertanyaan dari saudara Divandra ya.
Divandra tanya soal efektivitas sosialisasi program ini mengingat Indonesia sangat luas.
Mungkin bagaimana membumikan obrolan di ruang seminar, obrolan di ruang kelas.
Masuk ke obrolan di warung kopi, masuk ke meja makan.
Nah, mungkin Pak Ramli ingin sharing.
Kan kabarnya bahkan maskotnya ada.
Video sosialisasinya juga banyak.
Mungkin mau di-sharing, Pak, silakan.
Ya, memang sebetulnya saat ini kita punya keunggulan kalau untuk sosialisasi.
Karena media sosialnya sudah sangat masif.
Kemudian masyarakat juga pengguna internet Indonesia kan sekitar 196 juta sekarang.
Survei APJI yang terakhir itu seperti itu.
Kalau 196 juta itu.
Connected ke internet.
Maka tapi bisa saja memang satu orang punya dua HP.
Sehingga terhitung dua kali ya.
Tapi kalau misalnya mereka semua seperti itu.
Media sosial kita akan gunakan untuk sosialisasi, Twitter dan lain-lain ya.
Kita juga menggunakan para influencer ya, yang followernya sangat banyak.
Itu juga penting.
Tapi juga saya ingin mengajak lembaga penyiaran.
Itu juga untuk secara masif juga melakukan iklan-iklan itu terus.
Saya lihat, saya dikirimi juga terus.
Kalau mereka bikin iklan dikirim ya.
Misalnya mereka katakan.
Materi ini hanya apa, konten ini hanya bisa diakses dengan digital.
Nanti logonya pun selalu dipasang di TV-nya.
Karena bukan apa-apa.
Suksesnya masyarakat faham terhadap pentingnya menyediakan perangkat digital.
Itu ujung-ujungnya adalah kepentingan lembaga penyiaran.
Supaya lembaga penyiaran ini bisa menyampaikan siarannya.
Kalau misalnya lembaga penyiarannya telat nih.
Kan masing-masing banyak sekali orang yang sangat fanatik.
Dengan acara TV tertentu.
Akibatnya dia nonton terus.
Lama-lama yang lain sudah digital semua.
Yang dia tonton tidak digital ya.
Dia beralih juga ke tempat lain.
Lembaga penyiaran juga mengadakan kampanye secara masif. Ya.
Dengan cara mereka, karena saya yakin.
Kami juga akan lakukan terus.
Karena dengan cara inilah sebetulnya.
Masyarakat akan mendapatkan manfaat.
Jadi jangan di orang.
Jangan hanya berpikir bahwa.
Oh, migrasi ini untuk kepentingan pemerintah.
Ya, kepentingan pemerintah.
Kepentingan penyelenggara penyiaran.
Kepentingan masyarakat juga. Ya.
Jadi kita nggak boleh kehilangan energi.
Betul. Terus membuat percakapan-percakapan.
Termasuk di lingkungan kita, di rumah kita, dan seterusnya.
Dan dari diskusi kami.
Seperti yang tadi juga disampaikan Pak Safril.
Saya lihat keinginan dan spiritnya luar biasa.
Mereka ingin bekerja sama.
Menyukseskan untuk selesai di 2 November 2020.
Ya, pemerintah sangat senang sebetulnya.
Dengan industri yang sangat kooperatif semacam ini.
Jadi dengan cara-cara itu.
Kita ingin membantu terus.
Tadi pagi Pak Menteri kan juga.
Konferensi.
Terkait dengan lelang multiplexer.
Karena masih ada sekitar 22 provinsi yang belum ada penyelenggara multiplexernya.
Nah, nanti kalau itu ada semua.
Otomatis seluruh Indonesia bisa bersiaran digital. Ya.
Kalau TVRI kan nggak perlu lelang.
TVRI otomatis menjadi penyelenggara multiplexer.
Dan dipakai sama dia satu.
Selebihnya dia sewakan ke yang lain.
Sehingga mereka yang tidak punya multiplexer.
Tetap bisa menyewa ke TVRI.
Atau ke penyelenggara multiplexer pemenang lelang.
Sekarang saya punya pertanyaan untuk ATVSI.
Pak Syafril mudah-mudahan masih bersama kami.
Pak Safrial, ada pertanyaan dari teman-teman Harian Kompas.
Yang pertama pertanyaannya.
Terkait penawaran multiplexing.
Yang beberapa saat lalu tadi juga sudah di-mention.
Kemudian ada juga pertanyaan kedua.
Masih dari Harian Kompas mengenai harga sewa.
Bagaimana Pak, ada komentar atau pandangan?
Pertama saya tadi soal sosialisasi ya.
Disampaikan oleh Pak Ramli bahwa
Harapannya masyarakat paham.
Sehingga mereka dengan secara sadar.
Mulai beralih mengganti televisinya.
Kepada televisi digital.
Tentunya hal ini kami juga harapkan.
Dari pemerintah dalam hal ini.
Departemen Perindustrian kali mungkin ya.
Untuk tidak lagi menjual televisi-televisi analog.
Jadi penjualan TV, televisi analog itu sudah di stop.
Sehingga dengan demikian masyarakat.
Mau tidak mau memiliki digital.
Itu yang tadi.
Nambahkan saja dari apa yang disampaikan oleh Pak Dirjen.
Terkait dengan pertanyaan dari Harian Kompas.
Tentunya yang lelang untuk multiplexer.
Sisa daripada yang 12 sudah ditenderkan.
Kami seluruhnya berharap.
Kita bisa mengikuti lelang tersebut.
Ya, dengan ketentuan bahwa memang yang ikut ini.
Adalah para peserta yang benar-benar.
Mempunyai kemampuan, memiliki keinginan.
Untuk memajukan penyiaran.
Jangan dijadikan sebagai untuk mencari.
Umpamanya ikut lelang, kemudian habis itu berharap ya.
Menyewakan kepada siapa pun.
Itu kan tujuannya kan adalah bukan di penyiarannya.
Jadi penjualan ataupun penyewaan MOOC tadi.
Nah, seharusnya penyewaan ini merupakan bagian kecil.
Jadi kalau salah satu stasiun dia dapat MOOC-nya,
Penyewaan ini bukan merupakan tujuan utama mendapatkan income.
Nah, jadi tujuan utama adalah bagaimana bisa
Menyiarkan siaran televisi.
Nah, ini yang kita harapkan dari peserta lelang nanti.
Benar-benar bisa terseleksi.
Sehingga tujuan utama pemerintah.
Yaitu memiliki digital di 34 provinsi ini.
Benar-benar tercapai dengan sempurna.
Mengenai tadi harga sewa MOOC.
Memang saat ini masih hitung-hitungan nih.
Antara penyelenggara dalam hal ini.
Antara kami dengan pihak Kominfo.
Karena memang harga sewa ini pun tidak semena-mena.
Tidak seenaknya saja dilepas begitu.
Tapi memang harus bisa terjangkau.
Nah, hitungan ini kan sedang kita hitung semua.
Karena hitungan sewa ini terkait dengan investasi.
Masing-masing televisi kan memiliki investasi berbeda.
Kenapa? Dari mereknya, dari produk yang digunakan.
Itu masing-masing berbeda.
Sehingga hitungan untuk sewa MOOC ini.
Sedang dihitung sama-sama.
Dan memang dalam waktu dekat ini akan diajukan kepada Kominfo.
Untuk mendapat tanggapan dari Kominfo.
Dan disepakati berapa sih harga sewa untuk digital.
Baik, terima kasih Pak Safril.
Sekarang terakhir Mas Agung.
Sebut saja 1-2 tahun ke depan.
Yang akan dilakukan dari sudut pandang KPI?
Apakah tanggal 1 April besok sebagai Hari Penyiaran Nasional?
Juga bisa jadi momentum misalnya, Mas Agung?
Ya, kami berharap 1 April itu merupakan momentum kita bersama.
Kita bersama, ini Kominfo, KPI,
Industri penyiaran televisi.
Dan konten kreator yang mendapatkan berkah.
Dari proses migrasi ini.
Mulai dari tanggal 1 April itu.
Melihat bahwa sudah ada perubahan tentang penyiaran.
2 November 2022 itu batas sakral penyiaran.
Jadi saya sebut batas sakral.
Dalam kutip gitu ya, penyiaran.
Mau tidak mau, suka tidak suka.
Kita akan pindah ke situ.
Nah, pemerintah tadi sudah mengatakan bahwa
Mereka akan memberikan set top box.
Subsidi kepada masyarakat miskin.
Rumah tangga yang di bawah kemampuan.
Untuk membeli set top box.
Industri penyiaran ATVSI ATVNI.
Mengkonsentrasikan diri untuk kota Nielsen.
Ini sebutan yang sangat spesifik.
Iya, 11 atau 12 kota.
Nah, nanti mohon konfirmasinya Prof. Ramli bahwa
Kalau kita melihat di Italia.
Ini kita membandingkan dengan Italia.
Proses migrasi dari daerah pinggiran dulu.
Jadi daerah-daerah yang padat penduduk.
Kemudian masuk di sini mungkin seperti kota Nielsen.
Seperti Milan di Italia.
Jadi kalau kita hitung 2022.
Mungkin kota Nielsen ini paling ujung begitu.
Nah, daerah-daerah pinggiran ini di Indonesia.
Yang lebih dulu kemudian melakukan.
Bukan simulcast, tapi dimatikan ASO.
Betul-betul KTP digital.
Jadi dari situ kemudian.
Ada semacam sosialisasi di masyarakat bahwa.
Oh, ini kita sudah mau pindah ke digital.
Sambil semua stakeholder mempersiapkan diri di kota-kota non-resident ini.
Saya berharap 1 April itu menjadi momentum.
Ajang konsolidasi kita semua.
Termasuk tadi ini ada perusahaan televisi elektronik ya.
Yang tadi Pak Ramli sudah mengatakan.
Dan Pak Safril, sekarang sudah tidak boleh lagi ada dijual TV analog.
Jadi 1 April itu yang rencananya akan dihadiri oleh Presiden.
Gubernur Jawa Tengah Pak Ramli dan Menkominfo dan DPR.
Itu adalah ajang konsolidasi kita semua.
Untuk menuju penyiaran digital.
Oke, Pak Ramli, terakhir juga.
Nih, quick win apa?
Dan mungkin harapan apa mungkin kepada masyarakat yang menyaksikan?
Dan teman-teman media.
Karena di FMB 9 ini juga entitas media banyak sekali.
Silakan Pak Ramli.
Sebetulnya yang kita targetkan bisa menjadi bagian paling penting.
Yang bisa kita capai dalam waktu dekat.
Adalah lelang frekuensi, lelang MUX.
Kita sudah membuka di web.
Website, seluruh penyelenggara sudah boleh mendaftar untuk lelang.
Yang kedua tentunya adalah secara bertahap.
Masing-masing mengaktifkan siaran digitalnya.
Dan kemudian menyelenggarakan simulcast.
Jadi saya juga sebetulnya berharap.
Ini kan dibahas terus oleh direktur penyiaran.
Dengan lembaga-lembaga penyiaran termasuk ATVSI.
Kapan kita akan mulai secara bertahap?
ASO dari satu tempat ke tempat yang lain.
Supaya kita jelas.
Bahwa kalau kita nunggu semuanya hanya di 2 November 2020.
Saya khawatir di ujung itu.
Kita akan terlalu terburu-buru.
Tapi kalau misalnya, iya, kalau misalnya di bertahap.
Ini kan masih ada 2 tahun.
Sehingga ini akan lebih jelas.
Ini yang saya kira sekarang dibahas terus oleh tim Kominfo.
Ada task force digitalnya dengan penyelenggara TV.
Terakhir Mas Agung.
Maaf, ada closing statement untuk kita semua.
Untuk masyarakat yang menyaksikan.
Untuk teman-teman wartawan yang menyaksikan.
Ya, kepada masyarakat Indonesia.
Para wartawan yang hadir di ruangan ini.
Para netizen yang mengikuti acara ini.
Komisi Penyiaran Indonesia berharap bahwa.
Migrasi penyiaran dari analog ke digital.
Atau bahasa ilmiahnya adalah analog switch off.
Itu betul-betul dirasakan manfaatnya untuk rakyat Indonesia.
Saya sebagai Ketua KPI.
Dan seluruh komisioner KPI.
Memang mempunyai harapan yang sangat besar terhadap transformasi ini.
Kami berharap masyarakat akan dapat menikmati tayangan yang beraneka ragam.
Dengan teknologi yang jernih dan canggih.
Mari kita songsong abad digital ini dengan sukacita.
Sebelum saya ke Pak Ramli,
Kita sudah terhubung lagi dengan Pak Jugiantoro.
Tadi dari Asosiasi Elektronik Indonesia.
Tampaknya ada kendala teknis tadi.
Tapi kami berikan kesempatan untuk Bapak menyampaikan.
Khususnya di industri televisi.
Ada masalah tadi.
Jadi untuk analog switch off ini sebenarnya kita memang benar yang diutarakan.
Kita udah terlambat sebenarnya.
Tahun lebih ya, hampir.
Cuman yang kita lakukan saat ini.
Gabel dalam hal ini saya mewakili Gabel.
Kita mendukung penuh government.
Dan apa yang kita lakukan adalah mulai melakukan transformasi.
Dari TV-TV yang kita produksi.
Itu dari analog menjadi analog dan digital.
Jadi ada dua receiver ya di dalam ya.
Ini akan terus kita hingga full digital.
Tahun 2022 November ya.
Nah, seperti itu.
Jadi untuk
Pergerakan dari Gabel sendiri.
Semua anggota kami sudah melakukan sinkronasi di lini produknya semua.
Semua udah punya forecast kapan akan menghentikan total produksi analog receiver.
Dan akan transformasi untuk antara analog digital.
Yang pasti ada cost yang ditanggung di sini.
Setelah itu full digital.
Yang dilakukan oleh seluruh anggota kami.
Juga sudah hampir seluruh Indonesia.
Bisa lewat online maupun langsung ke toko retail.
Terima kasih Pak Jugianto.
Wakil Ketua Gabungan Pengusaha Elektronik Indonesia.
Kita sama-sama ikuti tadi komentarnya.
Ternyata beberapa langkah sudah disiapkan.
Dan memang komitmennya sama.
Alhamdulillah Pak Ramli.
Mari kita terus berkomitmen.
Terus bersama-sama bergandengan tangan dan memastikan.
Semua agenda kita berlangsung dengan
Tepat waktu nanti pada tahun 22.
Pak Ramli terakhir.
Closing statement dari Bapak untuk kita semua.
Yang menyaksikan acara ini, silakan.
Saya sih mengajak masyarakat semua.
Termasuk kita, keluarga kita.
Untuk kalau kita memang punya keluangan.
Kita punya budget.
Segera kita pasangi TV kita dengan penerima digital.
Kalau misalnya kemudian.
Lembaga-lembaga penyiaran ini sudah menayangkan.
Acara-acara yang sangat bagus.
Kalau kita masih nontonnya dengan analog.
Jadi tidak kalah seperti kalau kita nonton di media sosial.
Atau di platform OTT.
Baik, Pak Dirjen, Pak Ramli, terima kasih.
Atas keluangan waktu.
Banyak informasi yang diberikan.
Saya yakin perjuangan masih panjang.
Jadi stamina kita harus baik.
Mas Agung Suprio, Ketua KPI, terima kasih banyak.
Pak Andi Atgas, Pak Supratman Andi Agtas, terima kasih.
Dari Balik DPR RI.
Kemudian ATVSI, Pak Syafril, terima kasih.
Kemudian Pak Jugianto dari pengusaha elektronik Indonesia.
Kemudian seluruh teman-teman wartawan.
Seluruh teman-teman yang menyaksikan acara ini.
Netizen, dan semuanya.
Pokoknya terima kasih sekali lagi atas dedikasinya.
Meluangkan waktu kurang lebih 1 jam bersama kami.
Maju terus penyiaran Indonesia tentu.
Semoga digitalisasi bisa berlangsung dengan baik.
Tahapannya lancar, mulus.
Dan itu ada syaratnya.
Kita harus punya energi yang baik.
Dan kita harus terus bergandengan tangan.
Kolaborasi adalah keniscayaan untuk kita semua.
Terakhir, saya pastikan kita semua harus tetap prokes.
Protokol kesehatan harus tetap dijaga.
Gunakan masker, jaga jarak.
Dan jangan lupa mencuci tangan.
Sampai jumpa, selamat siang.